Komisi Hukum DPR RI telah menyepakati 7 orang yang lolos dalam uji kepatutan dan kelayakan calon hakim Mahkamah Agung.
Ketujuh kandidat ini telah dibawa ke tingkat paripurna dan disetujui menjadi Hakim Agung.
Ketujuh kandidat tersebut adalah Dwi Arso Budi Santiarto, Prim Haryadi Soeharto, Jupriyadi, Yohanes Priyana, Haswandi, serta Tama Ulinta.
Lima orang menjadi hakim agung kamar pidana, satu orang akan mengisi kamar perdata, serta satu orang menjadi hakim kamar militer.
Ketua Komisi 3 DPR Herman Heri menyebut pengambilan keputusan dilakukan secara aklamasi dan bersifat politis.
Namun beberapa hal seperti rekam jejak, integritas, serta pemahaman akan fungsi Mahkamah Agung juga menjadi faktor penentu.
Oleh sebab itu, dari semua yang tidak sempurna.
kita memilih untuk mengambil hakim agung
Dari rating yang paling baik, walaupun subjektif.
Tetapi kita lebih menggarisbawahi soal rekam jejak dan integritas.
Rekam jejak dan integritas tentu dari hasil yang kami dapat dari hasil komisi yudisial yang diajukan kepada kami.
Kemudian yang kedua dari hasil wawancara waktu dilakukan fit and proper test.
Setiap anggota sudah.
Dan kami bersepakat untuk satu.
Kalau bisa aklamasi.
Aklamasi dalam arti tidak ada voting antar anggota.